Kita beralih ke berita lainnya.
Seorang bocah di Ponorogo menderita virus TORCH sejak lahir.
Sang bocah kini hanya bisa terbaring lemah akibat lumpuh dan dirawat seadanya di rumah.
Karena tidak memiliki biaya untuk berobat.
Sejumlah polisi dari Mapolres Ponorogo Rabu siang.
Mendatangi rumah Bahtiar Ridho Pratama di Desa Tegalombo, Kecamatan Kauman, Ponorogo.
Polisi dan Bayangkari dari Polres Ponorogo datang untuk melihat langsung kondisi Bahtiar Rido.
Yang didiagnosa menderita virus TORCH sejak lahir.
Tak hanya memberikan bantuan, sejumlah poluan yang ikut menjenguk.
Juga memberikan dukungan moral kepada Bahtiar.
Yang sampai hari ini masih terbaring lemas akibat virus yang diidapnya.
Bahwa bagaimana supaya satu mendapatkan BPJS dulu.
Karena saya cek tadi BPJS-nya belum punya.
Setelah nanti mandiri, tadi penjelasan dari kepala desa.
Setelah 3 bulan nanti bisa diarahkan ke Jamkesda.
Bahtiar Rido Pratama menderita serangan virus TORS sejak lahir.
Sehingga hanya bisa terbaring lemas dan nyaris tak bisa berbuat apa-apa.
Virus TORS menyerang saraf otak dan menyebabkan kelumpuhan hingga kematian.
Virus ini sendiri disebabkan oleh bulu hewan peliharaan yang kotor.
Seperti kucing atau unggas.
Rido saat ini dirawat sendiri di rumahnya.
Karena tidak memiliki biaya untuk berobat.
Penghasilan orang tua dari berjualan batagor dan siomay keliling.
Habis untuk kebutuhan makan sehari-hari.
Pihak keluarga hanya berharap bantuan dari dermawan untuk kesembuhan Rido.